Partai Amanat Nasional hari ini 21 Agustus 2017 memulai Rakernas di Hotel Grand Asrilia, Kota Bandung.
Acara yang berlangsung hingga tanggal 23 Agustus ini akan membahas isu strategis.
Baik di tingkat nasional maupun pilkada serentak di tingkat provinsi maupun kabupaten kota.
Koresponden CNN Indonesia Roby Sofwan Amin di Bandung, Jawa Barat.
Roby, selamat siang. Apa sebenarnya agenda utama yang akan dibahas dalam Rakernas kali ini?
Apakah terkait dengan pencalonan presiden di 2019 menjadi topik utamanya?
Karena menurut informasi yang saya dapatkan ini nama Jenderal TNI Gatot Nurmantyo disebut menjadi salah satu kandidatnya.
Iya, oke Iqbal, selamat siang sebelumnya.
Pertama, informasi terkait dengan Rakernas PAN, saat ini sejumlah peserta Rakernas sudah datang di Hotel Grand Asrilia ini.
Untuk beregistrasi dan selanjutnya nanti akan dibuka langsung oleh Ketua Umum.
Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan.
Dan saat ini saya sudah bersama dengan Ketua Umum Partai Amanat Nasional.
Bang Zul, kira-kira sebagai pengantar ini sebelum nanti kemudian dibuka.
Apa yang akan dibahas dalam Rakernas ketiga Partai Amanat Nasional ini?
Ya, Rakernas PAN ini adalah forum pengambil keputusan tertinggi setelah Kongres.
Jadi apa saja bisa diputuskan.
Tentu agenda-agenda penting akan dibahas, bagaimana nanti pemilihan presiden yang berbareng dengan pileg.
Yang agak tahun 2019, bagaimana besok kita menghadapi pemilu serentak banyak sekali ya.
Pilihan gubernur, pilihan bupati itu.
Tapi agenda yang paling penting adalah bagaimana kita merajut kembali, bagaimana kita menjahit kembali merah putih.
Yang sekarang ini mulai terasa koyak. Ya.
Umat Islam merasa disakiti, teman-teman Kristen merasa terancam, teman-teman Hindu, Buddha juga merasa resah, gelisah gitu ya.
Kok saling menyakiti, saling menista satu dengan yang lain ya.
Ini yang harus kita segera selesaikan.
Bagaimana kita menjahit kembali merah putih, ya, bersatu kembali.
Dan PAN, saya dan PAN itu akan berdiri dalam posisi tegak ya, paling depan untuk merajut.
Menjahit kembali merah putih agar persatuan kita kokoh kuat.
Itu yang Bang Zul.
Tadi disampaikan berkaitan dengan Pilpres.
2009 ya. Bagaimana ini juga ditunggu-tunggu publik tentunya.
Beberapa partai politik sudah mengambil sikap politiknya untuk mendukung bersama-sama mensukseskan Pak Jokowi.
Nah, Partai Amanat Nasional sendiri apakah itu nanti juga bagian dari yang akan dibahas?
Ya, memang kalau kekuasaan itu selalu menarik.
Saya pribadi ya.
Berharap kita membahas bagaimana agar rakyat kita yang sedang nganggur itu mendapat pekerjaan.
Rakyat kita yang banyak daya belinya menurun, bagaimana agar sejahtera, ya, yang miskin kita angkat.
Saya kira itu prioritas.
Kan bagian dari menuju ke sana, Pak, menentukan siapa pemimpin.
pilpres itu masih dua ribu sembilan belas
Tapi apa pun dalam Rakernas ini bisa saja dibahas.
Bisa saja diputuskan ya.
Karena Rakernas ini adalah dihadiri.
Oleh seluruh kader partai seluruh tanah air.
Ada 5 ribuan pesertanya.
Bisa mengambil keputusan mengenai apa saja.
Menjawab isu terkait dengan adanya nama Pak Gatot Nurmantyo yang dikadang-kadang menjadi capres dari Partai Amanat Nasional.
Ini seperti apa Pak mengklarifikasi tentang ini?
PAN itu memang berbeda ya.
Oleh karena itu saya meminta teman-teman juga memahami.
Jangan mengukur Partai Amanat Nasional dengan ukuran-ukuran partai lain.
Kami itu sangat demokratis.
Ya, seluruh kader ini bisa ngomong apa saja.
Bahkan bisa mengkritik ketua umumnya.
Nggak ada masalah di tempat PAN.
Oleh karena itu, hak berbicara itu memang sungguh kami hormati.
Sehingga kalau ada suara macam-macam tuh ya itu memang begitulah PAN.
Jadi tolong jangan disalah mengerti.
Tetapi untuk mengambil keputusan.
Nah, ini seperti Rakernas.
Ada rapat harian DPP PAN.
Nah, kalau nanti membahas yang penting.
Keputusan itu lihat.
Apakah sudah diputuskan?
Institusi atau bukan.
Kalau sudah diputuskan oleh institusi partai.
Melalui rapat-rapat seperti ini.
Nah, itulah baru sikap partai.
Tapi kalau semua orang bicara.
Macam-macam ya itu nggak apa-apa.
Pendapat ya, Pak ya. Pendapat boleh saja. Nah, ini selain
Masa ngomong aja nggak boleh ya.
Selain Pilpres tentunya cukup seksi juga.
Apakah ini yang menjadi alasan kemudian?
Rakernas diselenggarakan di Kota Bandung ini?
Kita memilih Kota Bandung.
Tidak semata-mata karena pilkada.
Tetapi Bandung ini adalah.
Oleh karena itu kami mengajak dari Kota Bandung ini.
Untuk memperkokoh ya.
Memperkokoh persatuan kita kembali.
Itu dari Kota Bandung.
Kota yang bersejarah.
Efeknya juga ke Pilgub Jabar juga.
Nah, Pilgub ya tentu.
Katanya teman-teman ini otomatis.
Katanya, ya. Karena penting sekali Jawa Barat.
Penduduknya besar ya.
Nama juga sudah masuk.
Ada Ridwan Kamil.
Ada Bima Arya.
Ada Desy Ratnasari.
Arahnya mau ke mana kira-kira dalam?
Apa Rakernas ini?
Ini kan belum rakernas.
Rakernas tentu akan dibahas.
Apa rekomendasinya nanti?
Kan ada rekomendasinya.
Nah, kalau sudah ada rekomendasi.
Itulah yang harus.
Diperjuangkan oleh kita.
Tentunya tadi selain itu juga.
Bagaimana memperkuat ya.
Hubungan nasionalisme ini ya Pak ya.
Oh, ya tentu.
Sekarang bagaimana menjahit kembali merah putih.
Ya, Ibu Pat dulu menjahit.
Kain, secari kain merah, kain putih.
Pelan-pelan di jalan menjadi bendera kita.
Nah, bagaimana sekarang?
Boleh partai berbeda.
Boleh pilkada berbeda.
Boleh suku berbeda.
Boleh agama berbeda.
Tapi merah putih.
Nah, itu yang penting.
Terima kasih, Bang Zul.
Rakernas ketiga Partai Amanat Nasional.
Terima kasih CNN.
Terima kasih banyak.
CNN memang oke.
Iqbal, itu tadi penjelasan dari Ketua Umum Partai Amanat Nasional.
Yang menyatakan sejumlah poin-poin yang akan dibahas dalam Rakernas kali ini.
Tentunya isu-isu strategis ini nanti saya akan memantau terus jalannya Rakernas.
Dan berkaitan dengan beberapa hal.
Ini memang belum ada keputusan dari Partai Amanat Nasional.
Tetapi ada hal-hal yang bisa saya sampaikan.
Informasi terkait dengan Pilgub Jawa Barat.
Yaitu berkaitan dengan sudah adanya pernyataan dari koalisi Partai Keadilan Sejahtera.
Dan Partai Gerindra yang dipastikan akan mengusung pasangan Deddy Mizwar.
Dan bersama dengan kader PKS yaitu Ahmad Saihu.
Nah, tentunya ini menjadi sempit.
Atau mempersempit peluang Partai Amanat Nasional dalam pembahasan nantinya.
Apakah mau mendukung koalisi Deddy Mizwar?
Karena tentunya sudah tidak ada peluang untuk kader Partai Amanat Nasional.
Yang digadang-gadang untuk bisa masuk sebagai calon wakil gubernur.
Seperti Desi Ratnasari.
Terus kemudian ada Bima Arya.
Yang cukup potensial popularitasnya.
Tetapi dengan adanya penetapan dari Partai Keadilan Sejahtera.
Dan Partai Gerindra.
Tentunya ini menutup.
Nah, apakah nanti PAN akan tetap memberikan dukungan kepada poros ini?
Atau terus mencari poros lain.
Yang tentunya bisa mengakomodir kader-kader.
Nah, tentunya semua itu akan terjawab.
Setelah mereka melakukan nanti pembukaan.
Terus pembahasan di selanjutnya akan dilanjutkan.
Pembahasan di komisi-komisi.
Nah, tentunya kita akan ikuti terus.
Bagaimana hasil akhir dari proses Rakernas ketiga PAN di Kota Bandung.
Kembali ke Iqbal.
Baik, Roby Sofwan Amin yang melaporkan langsung dari Bandung, Jawa Barat.